Lanjutan skenario nya gimana, Bos?
Yang membuat dik dik gak berguna di situ adalah rasa tidak aman penjual dan pembeli.
Pikirkan gimana caranya bisa membuat penjual dan pembeli merasa tidak aman.
Kalapa, kalapa, kalapa.
Revolusi akan segera dimulai.
Kamu ada di pihak mana?
Kamu bakal memimpin salah satu pihak.
Kalau gitu saya bukan di pihak kamu.
Kamu milih berseberangan dengan saya.
Udah saya siapin.
Gak mau ah kalau lagunya Iski antosan heula.
Saya sekarang kerja di toko jeans di Cihampelas.
Cuma jadi pelayan toko.
Jangan bilang cuma, gak apa-apa jadi pelayan toko juga.
Itu jauh lebih bagus daripada jadi pengangguran.
Doain ya biar saya kerjanya kepake sama yang punya toko di sini.
Doain juga biar saya betah kerja di sini sampai dapat kerjaan yang lebih bagus.
Terima kasih, Yun.
Dari tadi saya nungguin.
Mau nanya harga sawi berapa?
Kapan ngajak saya makan lagi seperti waktu itu?
Dalam rangka apa?
Waktu itu kan dalam rangka aku berterima kasih kamu udah nemuin dompet aku yang dicopet sama HP aku yang diambil penodong.
Dalam rangka apa ya?
Kamu pikir dulu deh.
Sama HP yang diambil penodong.
Barusan saya nanya dia.
Kapan mau ngajak saya makan lagi seperti waktu itu?
Terus dia balik nanya.
Dalam rangka apa?
Saya nggak tahu dalam rangka apa.
Bilang aja dalam rangka ulang tahun Kota Bandung.
Waktu itu dia yang ngajak.
Gimana kalau sekarang kamu yang ngajak?
Saya yang ngajak.
Dalam rangka balas dendam karena dia pernah ngajak kamu makan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Lihat si Unang.
Lanjutan skenario nya gimana, Bos?
Yang membuat dik dik gak berguna di situ adalah rasa tidak aman penjual dan pembeli.
Pikirkan gimana caranya bisa membuat penjual dan pembeli merasa tidak aman.
Haus, Kak.
Mau duluan aja.
Kamu gak malu jajan di tempat gini?
Enggak, kenapa malu?
Ah, Kak Ubed jangan gitu.
Kalau menurut Kak Ubed aku cantik, gak usah ngomong-ngomong.
Nanti aku bisa tinggi hati.
Tinggi hati itu apa?
Baru diajak makan sama Prita aja udah cerita cerita.
Bukan sombong, biar kamu tahu.
Mau percaya Kemod bakal bisa gantiin Kang Gobang?

Thank you.
nanti aku jalan
Ada di KUB.
Nanti sore pulang kantor mau saya ajak makan?
Makan yang ringan-ringan biar kamu gak jadi gemuk.
Kamu menraktir aku.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka balas dendam.
Karena kamu pernah ngajak saya makan.
Ledang, ayo.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
l supporters dikitkan
Ledang, ledang, ledang.
Revolusi akan segera dimulai.
Kamu ada di pihak mana?
Kamu bakal memimpin salah satu pihak.
Kalau gitu saya bukan di pihak kamu.
Kamu milih berseberangan dengan saya.
Tapi jangan pernah menyesal dengan pilihan kamu.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ubed terus yang bayar.
Kalau perempuan yang bayar.
Gak pantes.
kita akan meminta bantuan
Duduk.
duduk dulu kau bet
Mamah kamu belum pulang ya?
Padahal aku pengen banget kamu kenalin aku ke mamah kamu.
Terus nanti gantian giliran aku yang ngenalin kamu ke mamah aku.